Bertentangan dengan ekspektasi supporter bola. Ya.
Kalau kita tadi lihat jadi clear ya, kenapa itu harus diulang? Iya.
Clear tadi sudah dijelaskan oleh Coach Justin.
Dan betul tadi Bung Budi mengatakan kalau itu terjadi pada timnas Indonesia.
Eso. Kata-kata mutiara keluar semua.
Gini gini. Kita itu merasa karena euforianya luar biasa semua.
Kita itu merasa bahwa tim ini harus menang terus.
Mereka lupa 17 pemain itu Liga 1.
Di mana liga luarnya juga tier 2, tier 3.
Jadi tim ini tuh masih di apa ya, dalam proses untuk dibentuk.
Ini sebenarnya untuk saya ini tim mediocre.
Berkat kerja keras, berkat Shin Tae-yong, berkat pemain, berkat segala-galanya.
Coach Justin ini mengatakan sudah ada progres.
Tapi kemudian kalau merasa bahwa kita berhak untuk mendapatkan semua.
Saya mau mengutip kalimat dari Ketua PSSI Erick Thohir.
Ini setelah Qatar yang juga melihat bahwa ada keputusan-keputusan wasit yang tidak adil terhadap kita.
Kita PSSI akan melayangkan surat protes.
Tapi jangan sampai game ini merusak fokus kalian.
Kita belum selesai, masih ada dua game lagi dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Seberapa sakti surat protes ini bisa membuat hakim itu bisa kita anggap fair terhadap Indonesia?
Ya, protes ini adalah jalan terbaik yang harus dilakukan oleh PSSI.
Jadi sama kalau paslon protes ke MK ya. Jadi kan faktanya gini.
Apa pun yang paling penting dari protes yang kita lakukan adalah kita mengingatkan AFC.
Bahwa VAR ini tidak kemudian menjadi sempurna.
Termasuk bagaimana wasit memimpin di lapangan.
Bagian dari hak dan itu bagus gitu kan.
Misalnya kita perundungan dan sebagainya kepada wasit.
Sementara kita nggak paham soal.
Yang harapannya sebetulnya adalah supaya wasit itu tidak digunakan lagi.
Diprotes akhirnya ditarik gelar juaranya.
Itu Kamu tuh jangan Gini, Mbak Rosi.
Harapan palsu gitu dong. Saya bilang kepada Pak Marji gini, Pak.
Kalau kita kemudian menemukan ada indikasi match fixing di situ.
Itu ada kemungkinan pertandingan itu akan berubah skornya gitu kan.
Kalau ada indikasi Enggak dong, beda dong itu konteksnya. Bentar.
Saya bilang sekalian indikasi match fixing dengan buktinya.
Karena itu bisa mengubah hasil pertandingan, bisa jadi misalnya Qatar dicoret.
Pak Marji waktu saya tampil di TV bilang.
Menyampaikan itu, ini ada indikasi nih kita protes.
Saya bilang kalau ditemukan itu sampaikan karena itu yang bisa mengubah.
Tapi kalau cuma sekedar protes tidak akan mengubah hasil pertandingan.
Tapi yang paling penting sebetulnya yaitu.
Wasitnya jangan dipasang lagi.
Yang sibuk-sibuk bilang cek VAR, cek VAR.
Itu yang nggak bisa diterima sama teman-teman kita.
Mbak Rosi turun jabatan jadi asisten VAR.
Mungkin kena ini, kena apa namanya, komite etik dari MK, jadi turun sedikit.
Wasitnya dari Saudi kalau nggak salah ya. Ya.
Tapi dia bukan tanpa kontroversi loh.
Yang wasit yang nanti malam akan ini bukan tanpa keputusan kontroversial.
Ini wasit AFC, nggak ada yang nggak ada kontroversi.
Levelnya masih jauh di bawah wasit Eropa.
Oke, paling tidak Ralf sudah tersenyum bahagia.
Karena si wasit VAR yang kemarin bolak-balik.
Suruh cek VAR, sudah diturunkan jadi asisten.
Tenang, wis diganti Kalau aku jadi klebet.
Kalau dari kami sisi supporter sih untuk wasit yang memimpin.
Malam hari ini ya, siap-siap aja, kami udah tahu IG kalian.
Sebelum kalian bertanding, kami udah tahu titik koordinatnya.
Ya, kami kembali sesaat lagi.